Saudara, tak ada kata terlambat untuk belajar.
Begitu pula untuk sejumlah perempuan di kota Semarang, Jawa Tengah yang terus mencari ilmu.
Dengan mengasah keterampilan fotografi melalui ponsel.
Pelatihan ini ditujukan agar banyak perempuan, terutama ibu rumah tangga,
Workshop fotografi dengan menggunakan ponsel ini memang ditujukan bagi perempuan, khususnya ibu rumah tangga, agar lebih bisa memanfaatkan waktu luang untuk hal yang lebih produktif.
Tema yang diangkat dalam pelatihan fotografi dengan menggunakan ponsel pintar ini adalah seputaran dapur.
Mulai dari bumbu rempah, hasil masakan, hingga minuman pun dapat dijadikan objek untuk menghasilkan foto yang indah.
Harapannya, para peserta yang memiliki waktu luang bisa menghasilkan foto hasil masakannya di rumah.
Menjadi sebuah karya fotografi yang bernilai dan dapat diunggah di platform digital.
Dengan dasar ini, unggahan foto yang indah bisa saja membuat produk foto dapur mereka bisa dijual.
Sehingga dengan menerapkan ilmu fotografi, produk yang diunggah menarik minat konsumen.
Tujuan kami mengadakan pelatihan ini adalah untuk memanfaatkan handphone.
Khususnya untuk ibu-ibu yang.
Kesehariannya bisa punya waktu luang, mungkin setelah mengantar anak, setelah bekerja, atau setelah weekend.
Kalau misalkan mereka tidak bisa ke mana-mana, itu mereka bisa berkreasi dari rumah saja.
Bisa memanfaatkan hasil masakan mereka untuk difoto.
Yang nantinya itu sebetulnya bisa digunakan untuk foto produk.
Jadi ketika mereka mau menjual makanan, mau menjual produk.
Seperti kemasan, mereka bisa membuat foto dengan bagus.
Salah satu peserta yang mengikuti workshop fotografi dengan menggunakan ponsel ini adalah Erni.
Ia baru pertama kali mengikuti kegiatan seperti ini.
Awalnya, Erni mengira fotografi hanya bisa dilakukan dengan menggunakan alat profesional.
Namun nyatanya, dengan menggunakan ponsel pintar yang sehari-hari ia gunakan,
Ternyata bisa menghasilkan karya foto yang bagus dan estetik.
Ilmunya membuat foto apa aja.
Kebetulan saya suka hobi foto.
Terus kadang-kadang ada lihat foto yang menarik tapi tidak tahu cara mengaplikasikannya.
Gitu. Dan ternyata pakaian ibu juga. Iya.
Tak kirain ini pakai kamera profesional.
Ternyata lewat handphone juga udah bisa.
Pelatihan ini memang baru memberikan dasar fotografi dengan ponsel.
Nantinya akan ada pelatihan lain.
Yang akan mengasah keterampilan banyak perempuan lain yang bisa dilakukan dengan ponsel.
Seperti editing dan videografi dengan ponsel. Gina Wirana Putri, Kompas TV, Semarang.